Kalian mau push up 100 kali?
Kan? Iya, Ustazah. Kita cari.
Jadi ini teh anak bapak?
Iya, Pak Haji.
Dia sudah 2 tahun tidak pulang.
Terakhir dijemput oleh temannya.
Terus ditinggal gitu aja, Pak Haji.
Maklum, pikirannya agak kurang dia.
Iya, Pak Haji, sebentar biar saya isikan.
Pak Haji, pulsanya sudah masuk.
Udah. Berapa ya?
Wah, tidak usah Pak Haji, tidak usah.
Anggap ini ucapan terima kasih dari saya.
Karena Pak Haji sudah membawa pulang anak saya.
Wah, gratis nih.
Biarkan Pak Haji, nggak apa-apa.
masuk dulu sini
Sini, mari, mari.
Mana nomornya?
Kiai.
gak apa apa katanya pak ji

Pulsanya sudah masuk.
Justru saya ini yang berterima kasih.
Udah kalau begitu saya permisi dulu.
Mau melanjutkan perjalanan lagi. Iya.
Saya juga harus kembali ke Kunanta mencari Haikal.
Iya, Pak Haji.
Semoga Haikal lekas ditemukan dan kembali ke Kunanta.
Tadi Bapak sebut nama Haikal dan Kunanta ya?
Memangnya kalian berdua ada urusan apa sama Haikal dan Kunanta?
Kami bisa tahu, Pak, berdua.
Yang Haikal Bapak maksud.
Maksudnya kalian mau lihat orangnya yang mana fotonya?
ya ini orangnya
Ini dia. Ya.

Benar, kalian itu kenal sama Haikal.
Tadi kita habis berpisah sama Haikal.
Terus.
Yang kami tahu, Pak.
Tadi Haikal itu pulang ke rumahnya, Pak.
Iya, karena di pesantren.
Dia merasa tidak dipercaya.
Padahal dia sendiri tidak punya salah.
Ya udah, sekarang kalian bisa kasih tahu nggak jelasnya Haikal itu ada di mana?
Dia itu menuju ke kota, Pak.
Bener Pak Kiai.
Ke kota. Berarti pulang ke rumahnya.
جمالا. Senang, senang, turun, turun.
Kau. Kamu nggak mau ikut bareng kita?
Pengen sih.
Tapi waktu aku masih panjang.
Aku mau pulang ke rumah aja deh.
Oh, ya udah deh, Kang. Makasih ya.
Teh, maaf nih, Bapak mau ke bengkel.
Bapak nggak bisa nganterin kota nih. Maaf ya.
Gak apa-apa, Pak. Makasih atas.
Pak, Pak, astagfirullahaladzim. Pak, Pak.
Ayo, Pak, kita ke pinggir, Pak.
Oke, dikit lagi, ayo, ayo.
Ingin diriku jadi.
Kakek.
Kakek tunggu di sini dulu ya.
Bu, bu, bu.
Sakit butuh pertolongan. Maaf ya, Dek. Saya lagi tunggu anak saya pulang sekolah.
Ada kakek-kakek lagi sakit.
Maaf ya, saya buru-buru deh.
apa sih sih
wah ada gerobok nih
Wah, ada gerobak nih. Punya siapa ya?
Bu, ini gerobak siapa ya? La la la la La la la la la. Ah, yaudah deh.
Pak atau Ibu minjem ya gerobaknya.
Kan menjadi dirinya.
tapi saya mau bantu tidak jadi barang saten
Kita mau bawa kakek ke rumah sakit.
Indah hanya di dalam.
Bukan, bukan karena harta, kau kan jadi berharga. Hati yang
Orang-orang di sini kenapa sih nggak mau bantu, nggak kayak di barang pesantren. Oke, jangan meninggal dulu ya. Haikal mau bawa ke rumah sakit. Kenapa sih orang-orang di sini kayak di pesantren? Loh, gerobaknya mana, Riz?
Saya juga nggak tahu, Pak.
Tapi tadi tuh saya taruh sini.
Wah, jangan-jangan pasti ada yang ngambil nih, Pak.
Enggak, Pak. Tadi tuh saya taruh sini beneran.
Udah deh, kita cari dulu yuk.
Aduh, ya Allah.
Itu gerobak jatuh.
Woi, mau dibawa ke mana tuh?
Gerobak gua.
berapa banyak tuh